Beginilah kondisi rumah setelah satu tahun berlalu.
Pembunuhan yang terjadi di Desa Jalan Cagak, Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Terhadap TH, wanita berusia 55 tahun.
Serta anaknya AMR, wanita berusia 23 tahun.
Awalnya kasus ini ditangani oleh Polres Subang.
Kemudian diambil alih oleh Polda Jabar dengan asistensi dari Bareskrim Polri.
3 bulan pasca kejadian.
Kabid Humas Polda Jabar Kombes Pol Ibrahim Tompo menyatakan.
Pihak kepolisian saat ini masih berusaha keras.
Untuk mengungkap siapa tersangka dalam kasus ini.
Penyidik belum bisa menetapkan tersangka.
Karena tidak ingin gegabah menuduh seseorang tanpa bukti kuat.
Dari progres kita ini cukup berjalan agresif ya.
Karena sampai sekarang kita sudah melakukan.
Lakukan pemeriksaan terhadap 126 saksi.
Nah, kemudian maaf, 121 saksi.
Kemudian barang bukti itu sudah sampai 216 barang bukti yang kita sita.
Pada 2 Agustus lalu sempat terdengar kabar.
Petugas gabungan Polda Jawa Barat, Polres Subang,
Serta Polda Metro Jaya berhasil mengamankan seorang pria S.
Di kawasan Pelabuhan Muara Angke, Jakarta Utara.
S diamankan usai sebelumnya petugas.
Mendapatkan informasi terkait S.
Yang saat itu menumpang sebuah kapal.
Akan berlabuh di Pelabuhan Muara Angke, Jakarta Utara dari Kalimantan.
Kabid Humas Polda Jabar Kombes Ibrahim Tompo menjelaskan.
Dilepaskannya pria berinisial S itu.
Lantaran belum memenuhi syarat sebagai pelaku.
Menurut Ibrahim, S diamankan lantaran ada petunjuk.
Yang didapat polisi berkaitan kasus tersebut.
Kriminolog dari Universitas Indonesia Adrianus Meliala.
Melihat ada tiga hal yang membuat kasus ini.
Seolah terhenti dan belum bisa menemukan titik terang.
Pertama adalah soal tidak rapinya penanganan tempat kejadian perkara atau TKP.
Saat pertama kali proses pemeriksaan dilakukan oleh Polres Subang.
Faktor kedua adalah banyaknya versi cerita.
Dari setiap saksi yang diperiksa oleh pihak kepolisian.
Sementara faktor ketiga adalah adanya keengganan beberapa pihak di kalangan kepolisian.
Untuk menggunakan data DNA sebagai metode.
Mengungkap kasus.
Padahal dengan rentan waktu yang sudah terlalu lama dari kejadian.
Data DNA bisa menjadi bukti yang bertahan lama selain data digital.
Dari berbagai alat tes yang mengarah pada terdapatnya bukti-bukti forensik itu.
Ada dua sebetulnya yang tak lekang oleh waktu.
Dengan tekanan kuat dari publik.
Maka semestinya penyidik akan bekerja lebih baik.
Baik untuk segera mengungkapkan kasus ini.
Sementara pada 17 Agustus kemarin,
Polisi Polda Jawa Barat dan Polres Subang.
Melepas garis polisi di rumah TKP pembunuhan ibu dan anak.
Di Kampung Ciseit, Jalan Cagak, Subang, Rabu sore.
Selain itu, polisi juga menyerahkan kunci rumah kepada Yosep.
Sebagai tanda rumah tersebut sudah bisa kembali dihuni.
Meski demikian, jika diperlukan.
Polisi bisa kembali menggunakan rumah untuk penyelidikan.
Terungkapnya kedua korban anak dan istri saya.
Ini mah hanya ya alhamdulillah.
Karena lihat untuk sementara ini kan alhamdulillah mungkin ya.
Saya itu sebetulnya suka lewat.
Mau jalan ini kalau lihat ini tuh kayak hutan belantara.
Seperti diketahui, peristiwa pembunuhan ibu dan anak T dan AMR.
Terjadi pada 18 Agustus 2020.
Mayat kedua korban ditemukan di dalam mobil yang terparkir.
Di garasi rumah di Kampung Ciceit, Jalan Cagak, Subang, Jawa Barat.